Setelah banjir merendam sebagian wilayah ibu kota pada Senin dan Selasa kemarin, hari ini.
Warga yang terkena dampak banjir di kawasan Jatinegara Barat sibuk membersihkan rumah dari sampah dan lumpur.
Diperkirakan dibutuhkan waktu hingga seminggu untuk membersihkan wilayah permukiman ini dari sampah sisa banjir.
Banjir yang merendam sebagian wilayah Jakarta membuat lebih dari 7.200 keluarga terkena dampaknya.
Di kawasan Jatinegara Barat, Jakarta Timur, bukan hanya warga dan petugas suku Dinas Kebersihan yang sibuk membersihkan sampah.
Sejumlah relawan dari luar kota pun ikut membantu warga.
Tiga pompa milik Sudin Sumber Daya Air Jakarta Timur disiagakan di wilayah ini, sedangkan satu pompa masih terus beroperasi.
Koresponden Miladia Rahma di kawasan Kampung Melayu, Jakarta Timur. Miladia, selamat siang.
Sebagian warga sudah mulai membersihkan rumah mereka, kembali ke rumah mereka.
Namun bagaimana antisipasi warga dengan kemungkinan kembali terjadinya banjir mengingat potensi curah hujan yang tinggi masih terus berlangsung hingga pertengahan Februari ini?
Selamat siang Elvira, betul seperti Anda sampaikan bahwa potensi hujan menurut BMKG prediksinya juga masih akan terus terjadi.
Begitu ya. Bahkan curah hujan yang cukup tinggi pun kemungkinan karena bulan Februari dan Maret ini masih merupakan puncak musim hujan yang terjadi di wilayah Jabodetabek.
Jadi sebenarnya potensi banjir atau mungkin curah hujan yang cukup tinggi ini masih sangat mungkin terjadi di wilayah Jakarta.
Jadi ini yang juga harus diwaspadai oleh masyarakat.
Tadi saya sempat memantau di tempat saat ini saya melaporkan, tepatnya di RT 01 RW 03, Kelurahan Kampung Melayu, Kecamatan Jatinegara.
Bahwa sudah disiagakan ada 4 buah pompa dari suku Dinas Sumber Daya Air dari Pemkot Jakarta Timur.
Satu memang yang tengah dioperasikan, tiga lainnya memang disiagakan.
Untuk mengantisipasi jika sewaktu-waktu memang debit air di Sungai Ciliwung yang letaknya tidak jauh dari tempat saat ini saya melaporkan ini kemudian meluber masuk ke pemukiman.
Yang kedua, tadi saya juga sempat berbincang juga dengan masyarakat bahwa saat ini sedikit sebenarnya Elvira saya bisa gambarkan kondisi saat ini.
1,5 jam yang lalu saya melaporkan, tepat di titik ini saya melaporkan ini, tinggi air atau genangannya mencapai antara 30 cm ya, atau setinggi betis saya begitu, atau betis orang dewasa.
Saat ini juga sudah mulai.
Surut, artinya sudah berkurang 20 cm, hanya tinggal genangan kecil begitu.
Namun memang sampah ini masih menjadi problem yang selalu dihadapi oleh masyarakat atau warga yang terdampak banjir, sampah dan lumpur.
Maka dari itu sejak pagi tadi warga kemudian bergotong royong, tidak hanya warga tapi juga sebagian petugas dari suku Dinas Kebersihan Pemprov DKI Jakarta.
Dan juga bahkan relawan dari luar kota juga ikut membersihkan sampah yang luar biasa banyak di wilayah tempat saat ini saya melaporkan di Jatinegara Barat, Jakarta Timur.
Kalau kita bicara sampah, Elvira, ini yang menarik.
Saya sempat mengumpulkan beberapa data kalau kita bicara tentang kemarin ya, atau hari Rabu tanggal 7 Februari 2018 kemarin.
Di wilayah Kali Ciliwung saja, terutama di Dinas Kebersihan itu sudah membersihkan ada sekitar lebih dari 344 ton sampah yang kemudian mengalir melalui Sungai Ciliwung begitu.
Ini artinya diangkut oleh 43 kali rit begitu ya dari truk pengangkut sampah.
Harapannya sih hari ini sudah mulai berkurang begitu, namun meskipun begitu bisa saya gambarkan di sini bahwa sampah masih terlihat berserakan di sepanjang jalan menuju ke pemukiman dan sampai detik ini warga juga masih terus berupaya membersihkan sampah dan lumpur dari rumah mereka.
Salah seorang petugas kebersihan bahkan mengatakan kepada saya bahwa biasanya dalam kasus-kasus banjir seperti ini butuh waktu kurang lebih satu minggu untuk bisa membersihkan betul pemukiman dan juga jalan untuk akses masuk ke tempat warga ini.
Jadi masih butuh waktu yang lama.
Hal yang lain yang juga penting untuk saya sampaikan, Elvira, bahwa beberapa saat yang lalu saya juga sempat berbincang dengan salah seorang warga, namanya Pak Syarif, begitu. Dia menyampaikan ada keluhan yang muncul yang tadi sempat disampaikan oleh warga, terutama di Kelurahan Kampung Melayu di Kecamatan Jatinegara ini.
Ada beberapa poin yang kemudian dia sampaikan. Yang pertama adalah garis besarnya atau highlightnya, saya bisa katakan bahwa menurut warga di sini, Pemprov DKI Jakarta.
Apa ya, bisa dikatakan sangat lamban dalam proses penanganan pasca banjir ini.
Ada hal-hal yang kemudian ada indikator mengapa kemudian warga di sini menyatakan bahwa Pemprov DKI tampak lamban dalam penanganan pasca banjir.
Di antara yang pertama adalah soal sumber daya manusia atau tenaga yang membantu membersihkan sampah ini masih sangat kurang.
Ini yang membuktikan bahwa tampaknya sedari pagi pantauan saya di lapangan Elvira, yang sibuk membersihkan sampah di sini adalah warga dan juga relawan.
Ada memang sebagian petugas kebersihan, tapi tampaknya tidak terdistribusi.
Atau pemetaan pembersihannya tidak terlalu baik.
Jadi hanya berkumpul di satu titik, sementara kalau kita bicara luasan dari pemukiman ini sangat besar begitu.
Jadi belum terdistribusi atau belum terpetakan untuk pembersihan dengan baik.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah soal medis, bantuan medis.
Seperti kita tahu, selain sampah dan juga lumpur, yang juga menjadi permasalahan adalah dampak penyakit.
Dan ini juga sudah dikeluhkan oleh warga.
Ada sebagian yang sudah mengeluh mengalami diare, ada yang sebagian mengeluh juga mengalami pusing, flu, bahkan penyakit-penyakit.
Karena genangan ini misalnya kutu air gitu, kutu air juga sudah mulai dikeluhkan atau sudah mulai muncul di masyarakat.
Namun pantauan saya sedari pagi sampai siang hari ini, hampir sekitar pukul 1 lebih ini.
Tampaknya saya tidak melihat adanya petugas medis yang menjemput bola atau paling tidak mobil puskesmas keliling ya.
Untuk bersiaga di sini memberikan bantuan medis kepada masyarakat.
Itu yang kedua.
Yang ketiga adalah soal asupan gizi.
Kita tahu kalau sudah masalah.
Sampah, ada ancaman penyakit gizi ini juga harus diperhatikan.
Tapi tampaknya juga tidak ada dapur umum di sini.
Saya melihat tidak ada dapur umum yang memadai untuk bisa memberikan bantuan pangan atau makanan siap saji kepada masyarakat.
Ini yang kemudian sempat dikeluhkan juga.
Jauh berbeda jika dibandingkan pemerintahan-pemerintahan sebelumnya.
Menurut Bapak Syarif tadi sempat menyampaikan.
Kalau misalnya pada pemerintahan sebelumnya begitu ya.
Paling tidak pagi, siang itu biasanya masyarakat sudah akan diberikan makanan begitu ya.
Kepada masyarakat yang terdampak dari Pemprov DKI Jakarta.
Saya sudah bersama dengan Pak Fatullah yang merupakan Ketua RT.
Pak, boleh di sini Pak, sebentar?
Sedikit saja, Pak.
Saya mau konfirmasi.
Tadi salah seorang warga mengatakan bahwa masalah bantuan ini sangat minim dari Pemprov DKI Jakarta.
Apa betul seperti itu?
Ya, untuk sementara untuk bantuan dari pemerintah belum ada sama sekali.
Yang jelas bantuan kebanyakan dari relawan.
Relawan-relawan dari donatur-donatur itu aja.
Tadi saya sempat melihat Bapak membagikan apa ya, makanan kecil lah ya.
Itu dapat dari mana, Pak?
Itu dapat bantuan dari ormas.
Pak, bisa disampaikan apa yang kira-kira dibutuhkan oleh masyarakat di sini deh, Pak?
Karena kalau saya lihat sebenarnya bantuan mungkin sudah ada.
Tapi mungkin tidak terdistribusi dengan baik.
Apa yang ingin Bapak sampaikan kepada Pemprov DKI Jakarta supaya bantuan ini cepat sampai ke masyarakat, Pak?
Ya, untuk bantuan untuk masyarakat.
Lebih efisiennya langsung dari pintu ke pintu saja.
Jangan ditampung dari pengurus.
Kalau bisa itu aja.
Pak Fatullah, terima kasih banyak karena waktunya sangat singkat.
Terima kasih banyak, Pak.
Itu tadi Elvira, perbincangan saya singkat dengan Pak Fatullah yang merupakan Ketua RT di kawasan Jatinegara Barat ini.
Itu bisa kemudian apa ya?
Mengamini lah apa yang tadi saya sampaikan.
Bahwa tampaknya di titik ini distribusi bantuan masih belum baik begitu ya.
Karena warga juga harus mengusahakan sendiri.
Untuk memenuhi kebutuhan mereka baik air bersih maupun makanan.
Harapannya sih mudah-mudahan setelah keluhan ini muncul, Pemprov DKI Jakarta sangat responsif untuk segera menyalurkan bantuan ke titik-titik yang memang membutuhkan.
Ke titik-titik yang rawan terjadinya banjir.
Ya, harapannya dan targetnya seperti itu ya.
Terima kasih, Miladia.
Informasi Anda langsung dari kawasan Kampung Melayu.